Masih bersama saya Maido Pelfrina di Rumah Pemilu. Saudara, informasi selanjutnya.
Ada beberapa yang sedang melakukan proses, memang ikut proses pencarian, termasuk gubernur incumbent, juga ada beberapa.
Tapi ini nanti kemudian masuk di proses penyaringan di DPP baru diputuskan.